Ya, jelang Lebaran, perhelatan JakCloth yang digelar di Parkir Timur Senayan, Jakarta diserbu ribuan pengunjung.
Jakcloth merupakan event produk fashion dengan merek dan produksi dalam negeri.
Ribuan warga Jabodetabek membadati parkir Timur Senayan, Jakarta, Senin malam.
Mereka hendak berbelanja pakaian di event Jakcloth 2018.
Harga pakaian yang dijual terbilang murah.
Mulai dari harga Rp50.000, kualitas bahan pakaian yang dijual di event Jakcloth pun dinilai cukup bagus.
Selain itu, desain dan gambar pada pakaian juga memiliki keunikan tersendiri.
Event Jakcloth 2018 ini diikuti sebanyak 400 tenan yang menjual kaos, celana, sepatu, serta jaket.
Karena ini bahan-bahannya bagus, terus murah, dan harganya terjangkau.
Karena rame, karena murah-murah juga.
Ya, alhamdulillah pengunjungnya di luar ekspektasi kita ya.
Ternyata antusiasnya sangat tinggi hari pertama.
Karena memang ini juga momennya pas nih.
THR keluar, terus juga sama gajian juga berbarengan sudah keluar.
Jadi sepertinya ini waktu yang tepat untuk belanja Lebaran.
Melihat antusiasme pengunjung yang datang, pihak penyelenggara berharap event yang digelar selama satu pekan tersebut dapat melebihi target penjualan tahun sebelumnya sebesar 20 hingga 30%.
Pihak penyelenggara menjual pakaian dengan nilai transaksi 70 miliar rupiah.
Maka tahun 2018 ini diharapkan bisa meningkat hingga 100 miliar rupiah.
Eko Budi, Jakarta.